Kita beralih ke Surabaya.
Wali Kota Surabaya Tri Rismaharini resmi membuka pelebaran jalan di perlintasan kereta api ruas Mayangkara.
Hal ini dilakukan untuk mengurai kemacetan dari arah Sidoarjo menuju tengah kota Surabaya.
Wali Kota Surabaya Tri Rismaharini didampingi Kepala PT KAI Daops 8 Surabaya.
Resmi membuka pelebaran jalan di perlintasan kereta api sebidang kawasan Mayangkara, Jalan Ahmad Yani, Surabaya.
Sebelum dilakukan pelebaran, bertahun-tahun di tempat ini menjadi salah satu biang kemacetan jalur.
Yang menuju ke pusat kota Surabaya karena ada penyempitan jalan, terutama di sekitar rel kereta api depan Rumah Sakit Islam Wonokromo.
Menurut Risma, jalan di kawasan ini adalah kewenangan pemerintah pusat.
Karena tidak segera ditangani, Pemkot Surabaya mengambil alih pengerjaan ini dan berkoordinasi dengan PT KAI.
Saya terima kasih pertama dengan Kadaop yang baru sehingga proses pembangunan ini bisa lebih cepat. Nah.
Kita berharap warga juga tetap hati-hati karena ini ada dua perlintasan dari timur.
Sama dari selatan. Nah.
Para pengguna jalan menyambut baik niat pemerintah Kota Surabaya melakukan pelebaran jalan ini.
Pasalnya, sebelum dilebarkan, jalur perlintasan kereta api ruas Mayangkara ini selalu macet, bahkan dampak kemacetan bisa sampai

Sampai jauh sudah lama ini sampai ini. Bikin kemacetan panjang ya ini ya? Iya, bikin kemacetan.

Pengerjaan pelebaran jalan ini dikerjakan selama 2 bulan dengan lebar 24 meter.
Sementara nilai kontrak proyek pelebaran ini senilai Rp525.380.000.
Pelebaran jalan ruas Mayangkara ini juga merupakan rangkaian kelanjutan pembangunan frontage road sisi barat Jalan Ahmad Yani.
Hingga Terminal Joyoboyo Surabaya sepanjang 4,5 km yang diharapkan selesai pada tahun 2019 mendatang. Wahyu.